Dan kami telah terhubung melalui sambungan telepon dengan Karopenmas Mabes Polri, Brigjen Pol Awi Setiyono.
Pak Awi, selamat sore.
Selamat sore, Mas Aldi.
Pak Awi, bagaimana kronologi penangkapan sindikat internasional penipuan ventilator COVID-19 ini?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul, memang tadi sudah dirilis terkait dengan sindikat penipuan dengan melalui pembelian ya.
Khususnya melalui pembelian alat kesehatan antara PT Sensen di
betul memang tadi sudah dirilis terkait dengan sindikat penipuan dengan melalui pembelian

Transaksi pembelian peralatan kesehatan.
Melalui Bank of China dipindahkan ke Bank Syariah Mandiri.
Dari situlah ada transfer sejumlah uang sekitar 58,8 miliar dari perusahaan Italia tersebut ke rekening para tersangka.
Dan dari situ ada informasi masuk dari.
Interpol Italia ke Set NCB Interpol Indonesia.
Kemudian diteruskan kepada subdit.
Tindak Pidana Pencucian Uang di Tipideksus Barreskrim Polri.
Dan akhirnya kita bisa ketahui, kita tangkap tersangka yang pertama.
BS di Padang Sidempuan.
Di sana kita dapat bantuan.
Dari Polda Sumatera Utara.
Dan Polres Simalungun untuk melakukan penangkapan.
Dan yang kedua saudara R.
Ditangkap di Bogor.
Dan yang terakhir saudara TP.
Ditangkap di daerah Banten.
Pak Awi, ini kan melibatkan dua Interpol, Indonesia dan juga Italia.
Sindikat internasional pula.
Kesulitan apa yang dialami oleh polisi dalam menangkap pelaku ini?
Untuk memprofiling pelaku di Indonesia.
Tidak ada kesulitan.
Namun setelah kita lakukan penangkapan.
Memang si pelaku utama, si otaknya ini saudara B.
Yang kita perkirakan sebagai warga negara Nigeria ini.
Langsung seperti putus sel sehingga menghilang dari dunia maya.
Perlu waktu untuk melakukan pelacakan.
Dan dari korban sendiri.
tidak ada kesulitan.
Kita juga kerjasama dengan Interpol Italia.
Dan kemungkinan juga waktu dekat akan dilakukan permintaan bantuan pemeriksaan.
Sebagai korban melalui KBRI di Italia.
Apa kemudian yang akan dilakukan untuk mencari buron warga negara asing?
Yang saat ini masih dalam pencarian polisi?
Saat ini Tipideksus kerjasama.
Dengan Ditsiber, Barreskrim Polri.
Tentunya melacak, mendalami.
Dan melakukan cyber patrol untuk selama ini sindikat-sindikat penipuan jalur internasional Indonesia Nigeria ini.
Tentunya kita ungkap melalui kasus ini.
Siapa saja korban-korbannya tentunya.
Para pelaku pelakunya juga kita akan seret ke pengadilan.
Kalau sudah kita dapatkan.
Pak Awi, mungkin yang ingin juga diketahui oleh publik.
Sebetulnya apa modus yang digunakan oleh para tersangka dalam kasus penipuan ini?
Seperti tadi disampaikan bahwasannya.
Komunikasi antara dua perusahaan dari Italia dan China tadi.
Melalui email dihack, kemudian.
Si pelaku ini sebagai general manajernya dari PT Shenzhen yang di China.
Sehingga pihak Italia sendiri sangat percaya.
Sehingga mentransfer sejumlah uang sampai 3 kali.
Sebesar 58,8 M tersebut.
Selain kemudian tersangka yang sudah ditangkap.
Apa saja kemudian barang bukti yang disita oleh Polri dari para tersangka?
Barang bukti yang disita yang jelas.
Baik itu yang untuk menampung 58,8 miliar.
Kemudian ada rekening juga milik tersangka untuk sebagai penampungan.
Jadi ada sekitar 2 miliar yang dipindahkan, ditransfer.
Waktu itu masih aman, belum kita freeze, bukan.
Belum kita bekukan sehingga yang 2 miliar itu sempat untuk membeli kendaraan bermotor.
Ada mobil, ada sepeda motor, termasuk sebidang tanah.
Kemudian ada juga barang bukti-barang bukti lain yang dilakukan penyitaan.
Terkait dengan identitas, KTP palsu.
Kemudian dokumen perusahaan yang palsu.
Termasuk juga rekening-rekening.

Terkait dengan kejahatan tersebut.
Kita lakukan penyitaan.
Ya, Pak Awi, mungkin terakhir dari tangkapan ini apa
Sebetulnya pengaruh bagi dunia medis?
Terkait pengungkapan penipuan pembelian ventilator COVID-19 ini.
Terkait dunia medis, khususnya di Indonesia.
Sebenarnya ini tidak terkait ya.
Tidak terkait karena memang ini sebenarnya.
Bisnisnya dari Italia dengan China.
Alat alat itu ada di China, dibeli oleh perusahaan peralatan medis di Italia.
Namun si tersangka ini membelokkan pembayarannya.
Makanya tersangka ini kita jerat berlapis ini.
Mulai dari terkait dengan penipuannya.
Kemudian undang-undang ITE nya.
Kemudian terkait juga.
Tindak pidana pencucian uangnya.
Kemudian juga kita kenakan juga terkait dengan.
Pemalsuannya karena yang bersangkutan memalsukan semua identitasnya.
Perusahaannya terhadap perusahaan Shenzhen di China tersebut.
Baik, Pak Awi, kita tunggu pengungkapan atau penyidikan selanjutnya.
Terkait dengan penipuan yang bernilai 58 miliar ini.
Brigjen Pol Awi Setiono.
Karopenmas Mabes Polri telah bergabung bersama CNN Indonesia sore hari ini.